Bupati Kebumen nonaktif Yahya Fuad dan Bupati Purbalingga nonaktif Tasdi mengaku memberikan suap kepada Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan untuk membantu penambahan dana alokasi khusus beberapa proyek.
Dari kedua kepala daerah itu, terdakwa Taufik Kurniawan menerima uang suap senilai 4,85 miliar rupiah. Sidang kasus suap dengan terdakwa Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan kembali digelar di Pengadilan Tipikor Semarang Rabu siang. Sidang dengan agenda mendengar keterangan saksi menghadirkan dua bupati nonaktif di Jawa Tengah, yakni Bupati Kebumen Yahya Fuad dan Bupati Purbalingga Tasdi. Di depan majelis hakim yang diketuai Antonius Wijantono, Bupati Kebumen nonaktif Yahya Fuad mengaku telah memberikan
Senilai 3,60 miliar rupiah yang diberikan secara bertahap sebanyak dua kali.
Besaran suap ini sendiri didasarkan atas komitmen keduanya.
Di mana terdakwa Taufik Kurniawan mendapat imbalan komisi atau fee.
Untuk Kabupaten Kebumen pada APBN perubahan tahun 2016.
Untuk proyek infrastruktur senilai 93,30 miliar rupiah.
Senada dengan Yahya Fuad, Bupati Purbalingga nonaktif Tasdi.
Juga mengakui.
Memberikan uang senilai 1,2 miliar rupiah kepada Taufik Kurniawan.
Untuk Kabupaten Purbalingga pada APBN perubahan tahun 2017 sebesar 48 miliar rupiah.
Selain mengungkap besaran suap, persidangan kali ini juga mengungkap proses komunikasi.
Dan negosiasi yang dilakukan kedua bupati dengan Taufik Kurniawan.
Yang merupakan politisi Partai Amanat Nasional.
Ya, kita kan ada.
Dokumentasinya 6 kali pertemuan di Purbalingga, 4 kali 2017, 2 kali 2000.
Ya sudah saya sampaikan di situ.
Atas kasus suap yang diterimanya, Taufik Kurniawan dijerat dengan dua pasal.
Yakni pasal 12 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang tindak pidana korupsi dan pasal 65 junto pasal 55 KUHP.
Sesuai semua sama BAP.
Sesuai dengan dakwaan kita.
Untuk yang soal yang di saksi didatangi sama orang lain itu tadi?
Oh ya, itu Muhammad Yahya Fuad.
Itu mengatakan bahwa ada salah seorang namanya Reza, sesama tahanan di situ.
Katanya Reza didatangi oleh perwakilan dari BPW PAN ya.
Itu menanyakan, suruh menyampaikan oleh si Reza ini.
Agar disampaikan kepada
Apakah kasus untuk Pak Taufik Kurniawan itu bisa dirembuk gitu?
Kita bisa lihat untuk menjadi bisa cairnya suatu anggaran.
Tidak bisa satu orang berperan.
Tetapi ada beberapa instansi dari Departemen Keuangan, Dirjen Anggaran.
Mereka kelola dulu proposalnya baru diajukan ke DPR.
Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan mulai ditahan.
Komisi Pemberantasan Korupsi sejak 2 November 2016.
Karena tersandung kasus suap yang melibatkan Bupati Kebumen Yahya Fuad.
Dan Bupati Purbalingga Tasdi yang telah ditangkap dan ditahan sebelumnya oleh KPK.
Damar Sinuko, Semarang.